Pemimpin tertinggi Khilafatul Muslimin Abdul Qadir Hasan Baraja.
Ditangkap oleh anggota Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Saat berada di sepeda motornya di Jalan WR Supratman, Teluk Betung, Bandar Lampung,
Selasa sekitar pukul 6.10 pagi.
Penangkapan Abdul Qadir ini berlangsung di depan kantor Khilafatul Muslimin.
Selain menangkap Abdul Qadir, polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Seperti dokumen, komputer, dan printer.
Abdul Qadir ditangkap terkait konvoi kebangkitan khilafah yang terjadi di Cawang, Jakarta Timur.
Selain itu, polisi menilai kegiatan Khilafatul Muslimin diduga bertentangan dengan Pancasila.
Dan diduga sering menyampaikan berita bohong melalui website atau buletin.
Yang bisa menimbulkan keonaran di kalangan masyarakat, terutama Muslim.
uden yang kedua penindakan kami tidak semata mata terhadap person yang bukan terhadap orang yang saya
Dari catatan kepolisian, Abdul Qadir merupakan mantan napi terorisme.
Abdul Qadir dua kali menjalani hukuman terkait terorisme.
Yakni selama 3 tahun pada tahun 1979 terkait teror Warman.
Dan kedua tahun 1985 selama 13 tahun.
Setelah menjalani pemeriksaan awal,
Abdul Qadir Hasan Baraja langsung dibawa ke Jakarta bersama barang buktinya.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.